Serta Menteri Muda Perdagangan era Presiden Soeharto, Profesor Sudrajat Djiwandono.
Terakhir saya wawancara Prof Derajat itu rasanya 23 tahun yang lalu, Prof.
Tapi kan mensyukuri pasang surut kehidupan.
Begitulah ya, kehidupan memang seperti itu ya.
Kalau pasang terus kan nggak acu juga gitu ya.
Sekarang kalau boleh tahu umur berapa, Prof, tahun ini, Prof?
Saya 85, tapi nanti Agustus nanti menjadi 86.
Masih sehat dan masih Prof suka mengirim artikel tulisan Prof Dradjad di media asing, di Kompas.
Iya, itu apa ya, menulis itu suatu passion ya.
Ya, bahkan sebelum selesai sekolah sudah senang menulis dan mencoba menulis dulu-dulu.
Di Indonesia Raya, di apa ya, Sinar Harapan sebelum menjadi Suara Pembaharuan ya.
Kemudian Kompas tentu saja, Jakarta Post dan seterusnya.
Itu rasanya apa ya, karena mengikuti perkembangan yang terjadi.
Ingin berbagi dengan mereka yang mau membaca tulisan saya, ya tulis saja begitu ya.
Itu apa maksud daripada nulis sebetulnya.
Saya merasa terhormat sekali Prof. Drajat bisa datang ke Kompas TV berbincang di program Rosi.
Rasanya penting untuk mendengar pengalaman Profesor Soedradjad Djiwandono.
Memulai karir sebagai seorang peneliti malang melintang di Bappenas.
Menjadi asisten atau staf khusus seorang begawan ekonomi Profesor Sumitro Djojohadikusumo.
Lalu menjadi menteri muda dan kemudian menjadi gubernur Bank Indonesia.
Prof, tapi kenapa waktu itu Prof.
Lama tidak ada di Indonesia.
Maaf, ceritanya panjang ya.
Jadi memang ya itu tadilah pasang surut ya.
Jadi pada waktu saya menjadi gubernur Bank Indonesia.
Bank Indonesia yang bertugas menghadapi perkembangan yang sedang bergejolak pada waktu itu.
Di dunia moneter, di dunia perbankan.
Dan ini yang menyebabkan ya harus putar otak, boleh dikatakan berapa bulan gitu.
Hampir tidur di kantor sebetulnya.
Bersama dengan teman-teman dekat.
Untuk ya merekayasa bagaimana supaya kita apa ya bisa selamat dari badai yang
Sebagaimana diketahui kan dimulainya dari serangan terhadap Thai Bath ya.
Yang diserang oleh spekulan menjadi sangat melemah.
Tapi cepat sekali setelah Thai bath kena.
Terus merembet ke negara tetangga ya.
Bahkan Singapore dollar yang lebih kuat dari kita juga terkena.
Ringgit Malaysia, dan tentu saja rupiah.
Kita dalam beberapa bulan rupiah terdepresiasi beberapa puluh persen.
Sebagai gubernur bank sentral memang sangat grogi rasanya.
Karena melihat penurunan dari cadangan yang kita miliki.
Padahal salah satu amanah yang harus dipegang oleh Bank Indonesia adalah mengelola cadangan devisa negara tersebut.
Tahun itu menjadi tahun yang sangat.
Penuh cobaan bagi saya dan beberapa rekan.
Perlu diingat pada waktu itu bank sentral masih di bawah pemerintah ya, Prof.
Bahwa pada waktu itu benar bank sentral belum mempunyai status independen.
Status independen baru diperoleh pada waktu kepresidenannya dari Bapak Profesor Habibie. Ya.
Karena itu gubernur bank sentral juga diberi jabatan sebagai menteri negara.
Karena di dalam sistem kabinet yang presidensial.
Presiden boleh mengangkat atau memecat.
Anggota kabinetnya sebagai pembantu presiden, pembantu perdana menteri.
Maka rupanya apa yang saya lakukan bersama teman untuk menyelamatkan perbankan kita.
Artinya yang kapitalnya kurang dari persyaratan.
Nah, waktu itu ada sejumlah 16 bank.
Yang kurang peruntungan saya adalah tiga dari bank tadi kebetulan milik keluarga presiden.
Bank Jakarta itu miliknya Pak Probosutedjo, adik beliau.
Bank Andromeda itu 25% miliknya Bambang Tri, putra presiden.
Bank Industri 12,5% miliknya Titiek Prabowo.
Yang sebetulnya juga adalah ipar saya pada waktu itu. Ada.
Memang tidak pernah dikatakan secara resmi.
Pada waktu saya dipanggil Bapak Presiden.
Saya kira tanggal 11 Februari tahun 19.
Saya ingin mengucapkan terima kasih pada saudara yang telah bekerja untuk saya selama hampir 10 tahun.
Saya dipanggil hanya berdua seperti ini.
Terima kasih sudah bekerja, tetapi saya sedang menyusun kabinet dan saya akan mengganti saudara.
Itu aja yang jadi ya saya tidak hanya sopan santunnya, tapi memang saya merasa beruntung diberi kesempatan yang demikian besar.
Memimpin Bank Indonesia di tengah krisis yang tak pernah terjadi sepanjang sejarah Republik, Prof.
Saya mengatakan saya juga terima kasih telah dipercaya demikian lama untuk membantu Bapak gitu. Dan.
Dan saya masih mengatakan, saya mohon maaf bahwa.
Masalah masih belum selesai. Bahkan pada waktu itu demonstran pun mengancam untuk berkemah di halaman Bank Indonesia gitu ya.
Tapi bagi saya sendiri ya sedih ya sedih ya.
Ya karena diberhentikan dari jabatan yang saya sangat menyenangi dalam arti it's my field gitu ya.
Saya ini orang dididik.
Secara formal sebagai doktor di dalam moneter dan kepekerjaan Bank Indonesia itu sangat erat kaitannya dengan permasalahan ini.
Saya merasa tahu kok.
Dan pada waktu itu situasinya Bapak memutuskan sesuatu yang baik untuk menjaga ekonomi Indonesia dari kejatuhan yang lebih dalam lagi. Sebetulnya begitu.
Jadi dari argumen kami.
Itu bukan kerugian, tetapi ya cost ya, seperti orang berusaha itu nggak ada yang apa.
Anything yang kita inginkan mesti ada biayanya.
Saya menganggap ini sebetulnya biaya bahwa bank yang jelek harus ditutup gitu.
Tapi kalau tidak ditutup, kerugiannya akan lebih besar lagi. Gitu.
Jadi benar dong, Prof. Derajat.
Apa kasak kusuk orang ketika Prof Dradjad itu diberhentikan oleh Presiden Soeharto sebelum masa jabatan berakhir.
Kasak kusuknya pada waktu itu karena Prof. Derajat sebagai gubernur BI waktu itu menutup bank-bank yang dianggap bermasalah.
Dan itu kebetulan milik keluarga Presiden Soeharto.
Ya, itu ada, saya kira ada benarnya.
Hanya juga Pak Harto memang seorang politikus yang ulung ya.
Ya, secara resminya nggak pernah mengatakan itu ya.
Karena beliau juga memang setuju dengan apa yang saya lakukan.
Keputusan saya itu tidak dirubah.
Hanya saya diberhentikan gitu ya.
Jadi ya sebenarnya kalau ditanya lebih lanjut.
Ya nggak ada alasannya sebetulnya.
Jadi Prof menjadi Menteri Muda Perdagangan dan kemudian puncak karir kan sebenarnya bisa dibilang Gubernur Bank Sentral.
Saya membaca di bukunya Prof. Derajat, sebenarnya ini penghargaan yang lumayan agak jarang.
Karena dari menteri muda ke gubernur bank sentral.
Tapi justru pada saat puncak karir, Prof bisa dibilang tidak dapat menang.
Ya, itu memang itu tadi kenapa terus menghilang ya.
Sebetulnya karena setelah itu ya bagaimana masyarakat membaca ya itu yang bisa membahayakan saya terus terangnya.
Karena saya oleh para mahasiswa dianggap pahlawan gitu, kok ini orang kok berani melawan Pak Harto.
Padahal saya bukannya maksud melawan siapa-siapa gitu ya.
Sampai sekarang saya masih merasa yang saya lakukan itu bisa saya pertanggungjawabkan.
Tetapi ya ada yang marah, ya udah, saya harus menerima konsekuensi dari.
Jadi mula-mula saya selama hampir 3 bulan itu diundang ke banyak universitas oleh dewan-dewan mahasiswa.
Selain Fakultas Ekonomi, rumah saya sendiri UI.
Begitu masuk semua orang tepuk tangan nggak karuan gitu.
Tapi sama aja di Diponegoro, di Erlangga, di mana-mana seperti itulah.
Beliau dulu harus lari dari Indonesia pada waktu berbeda pendapat dengan Bung Karno.
Jadi beliau juga bilang sama saya, oke, sekarang setelah ini semua.
Kalau beliau nggak apa-apa.
Tapi kalau kamu nyupir mobil ditabrak orang bagaimana gitu.
Karena Prof Derajat mengajar menjadi dosen di Harvard ya.
Kampusnya kalau anak sekarang bilang bukan kampus kaleng-kaleng.
Jadi Prof tetap secara akademik sungguh dihormati di lembaga-lembaga pendidikan internasional.
Saya mempunyai semacam passion ya untuk mengajar.
Karena itu juga pada waktu lari akhirnya diterima di Harvard.
Direkturnya namanya Prof. Jeffrey Sachs yang teman baik saya.
Beliau yang mengatakan just work here.
Jadi saya di situ saya menulis buku.
Sekali-sekali diundang ke Fakultas Ekonomi, ke Business School untuk memberikan kuliah tamu.
Pada akhirnya menerbitkan buku yang diterbitkan oleh LP3ES.
Mengelola Bank Indonesia di masa krisis.
Dan Bergulat dengan Krisis diterbitkan oleh penerbit dari Sinar Harapan.
Saya kalau saya tahu betul dan pasti banyak muridnya Prof Dradjad ini tahu.
Bagaimana kecanduannya, saya harus bilang itu.
Seorang Sudrajat Djiwandono ini menulis.
Sampai akibatnya kalau nggak salah putranya Mas Derajat, Mas Tommy apa Mas Budi yang trauma melihat ayahnya.
Keseringan nulis tesis apa disertasi, Prof?
Kemudian ini udah setelah saya.
Atau pada waktu saya menulis disertasi itu memang kayaknya nggak pernah tidur, ngeluh gitu ya.
Dan dulu kan tidak seperti sekarang, semuanya masih paper ya.
Iya, dan nggak anunya print out dari komputer itu kertasnya gede gitu loh.
Itu ya kayak kotor dengan.
Kertas yang sudah ini saya sobek dan seterusnya gitu kan. Tumpukan-tumpukan buku.
Nah, saya memang terus-terusan takut pada waktu itu anak saya yang.
Anak saya yang pertama itu nggak tahu ya umur, mungkin umur 8 gitu ya.
Dia melihat bapaknya yang berkeluh kesah ini kayaknya traumatik gitu.
Karena pada waktu dia ditanya oleh teman-teman.
Ada orang trauma melihat orang justru belajar.
Saya bilang, aduh, kalau anak saya jadi buta huruf.
Karena bapaknya begini susah juga nih. Ya.
Adalah jangan sampai nanti anaknya buta huruf.
Untungnya tidak terjadi, dia masih sekolah sampai di apa namanya.
Kalau enggak, Prof, benar-benar ini masa sih ada anak trauma.
Karena ngeliat ayahnya belajar terus.
Kenapa? Bapak gue kayak gitu sekolah.
Tapi begini ya, passion terhadap mengajar ini memang saya teruskan ya.
Setelah pensiun saya mengajar di Nanyang University ya.
Itu sampai 20 tahun.
Nah itu apa namanya?
Jadi asisten Menteri Perdagangan.
Saya selalu mengajar gitu ya. Nah,
Pada waktu jadi gubernur malah lebih keren gitu.
Saya mengajar seminar moneter.
Saya panggil ke kantor saya, mereka saya jamu segala macam.
Enak sekali diajarin terus malah dijamu lagi murid-muridnya.
Berbahagialah punya pengajar seperti Prof Derajat itu, iri saya dengarnya.
Tapi sampai dengan di NTU itu juga sama aja dengan gitu ya.
Di NTU itu sebetulnya ada aturan.
The maximum number of student di setiap kelas itu.
Ini graduate school ya Bu ya.
Jadi tidak boleh lebih dari 25.
Nah, saya orang yang tidak sampai hati untuk menolak orang yang kepengen belajar dari saya.
Nggak peduli berapa jumlahnya gitu ya.
Jadi kelas saya selalu open.
Tapi akhirnya ya mahasiswa saya sampai 40, sampai 35 gitu.
Kerjaannya tambah berat, tapi saya merasa senang bahwa I can share what I know.
Hanya memang sayangnya quote unquote mayoritas mahasiswa di NTU itu dari mainland Chinese gitu.
Meskipun juga dari seluruh dunia sebenarnya karena ini.
Dan tapi dari Amerika ada, dari Inggris ada, Belanda, Kazakhstan dan sebagainya.
Mereka, karena saya tidak pernah ngasih exam, tapi saya minta mereka nulis paper.
Sering bingung memilih topik gitu ya.
Terus saya bilang, Anda pernah jatuh cinta nggak?
Kalau Anda memilih topik itu, Anda harus punya interest yang luar biasa pada topik ini.
Seperti kalau Anda jatuh cinta, saya bilang gitu.
Kan orang kalau jatuh cinta kan tekadnya saya lebih baik mati daripada tidak dapat suami atau istrinya orang itu kan gitu ya.
Nah, sebab kalau tidak ada masalah ya nggak apa-apa, Pak.
Tapi begitu ada masalah, orang tuanya sakit.
Atau dia sendiri sakit.
Itu gampang sekali menyerah kalau kita tidak punya passion untuk nulis kayak gitu.
Jadi saya bilang kamu harus milih topik kalau seperti kamu milih istri atau suami.
Mengatakan, "I learn a lot from you, Prof."
Ada nggak yang datang ke Prof, saya masih belum memutuskan, kenapa?
Karena saya jatuh cintanya pada banyak orang.
Nah, ini bagi rekan-rekan yang menggeluti di dunia akademi ya.
Kalau kepengennya gaji, duit, jangan di situ dong gitu kerjaannya ya.
Kita harus berani hidup yang ya sederhana, melarat juga kagak ya.
Tetapi jangan terus.
Mau sok keren-kerenan gitu.
Saya kalau bikin joke sekarang bukan joke padahal.
Ya, pensiun guru besar itu cuma 4,5 juta loh.
Mantan menteri zaman Orde Baru, Gubernur Bank Indonesia.
Tetapi saya mendengar banyak kesaksian termasuk dari muridnya Prof. Derajat.
Di Singapura ya naik bus, makan juga di kantin.
Gak gubernur BI banget, Prof.
Dulu ya, waktu rumah saya.
Digeledah oleh orang-orang KPK.
Sebenarnya ini ngelanggar aturan.
Saya daripada ngeluh-ngeluh nggak ada gunanya gitu.
Ya udah biarin aja mau cari apa gitu ya.
Tetapi wartawan yang ngikutin saya karena biar saya berhari-hari dipanggil di kantor KPK.
Tapi hari itu dibilangin saya.
Pulang ke rumah karena orang-orang KPK mau datang.
Rumah saya didatengin 16 penyidik.
Terus ada satu orang yang dekat saya terus nanya-nanya.
Udahlah Pak, ngaku aja gitu.
Saya suruh ngaku apa lagi sih, Pak?
Tetapi wartawan yang ngikutin itu banyak yang ngelewatin rumah saya.
Mereka harapannya melihat rumah gede gitu kan.
Tahu-tahu rumahnya ya cuma segitu.
I almost like take it with pride gitu.
Meskipun kalau sekarang Pak Drajat kita bercerita bisa sambil tertawa melihat itu sebagai dari surutnya.
Pasti pada waktu Pak Derajat mengalami itu pasti down sekali.
Dedikasi yang selama ini diganjar dengan kejaksaan.
Padahal waktu itu hanya sebagai saksi.
Yang saya tuh merasanya adalah.
Saya betul-betul tidak pernah merasa bersalah.
Saya merasa mempraktekkan ilmu yang saya tahu.
Kok harus menderita kayak gini?
Jadi in the end ya saya bilang my faith yang memperkuat saya.
Seandainya saya tidak punya faith ya mungkin saya udah bunuh diri gitu loh.
Karena memang pressure yang luar biasa besar.
Dan saya malah karena kembali because of my faith.
Saya diperlakukan seperti itu.
Yang anak yang paling kecil pun harus lari.
Untuk cari tempat yang lebih aman.
Ya, kita orang jujur ya.
Kebetulan kok ya punya teman yang namanya Keng Abdullah.
Jadi memang pada tahun 98 itu pelajaran yang luar biasa.
Jasad dari keluarga Prof. Sumitro ya, termasuk Prof. Derajat ada di situ.
Kalau tadi saya ingin mengulang apa yang Prof. Derajat katakan di tahun 98 itu menantunya Sudrajat Djiwandono diberhentikan dari Gubernur Bank Sentral.
Putranya yang Prof. Sumitro, yaitu Pak Prabowo juga diberhentikan dari jabatannya.
Jadi a lot of things happen and that bad thing happen in the family.
Memang benar. That is very true ya. Di.
Di keluarga saya sendiri, ayah saya dipanggil Tuhan masih agak muda, 58, karena dulu mengungsi kita waktu Belanda.
Kita orang Jogja, waktu Belanda masuk Jogja membonceng.
Kita mengungsi dan ayah saya wafat pada waktu di pengungsian karena sakit.
Tapi ibu saya masih hidup sampai usia 90.
Jadi masih menyaksikan itu. Dan Prof Sumitro juga masih ada pada waktu itu.
Jadi orang tua dari Ibu Bianti dan Pak Prabowo masih melihat itu bagaimana menantu dan putranya harus.
Bisa dibilang karirnya berakhir tidak dengan baik. Nggak enak gitu.
Ibu saya melihat saya jadi menteri, jadi gubernur, jadi profesor, semuanya ibu masih hadir.
Gitulah. Karena ibu saya adalah gimana ya, seorang perempuan yang luar biasa untuk saya.
Tuna aksara karena kondisi ekonominya pada waktu itu.
Hanya ibu seorang yang menurut saya intelijensianya luar biasa.
Punya anak 9, yang 5 perempuan, yang 4 laki-laki di bawah semua.
Semua orang di kampung saya, kampung Taman di Jogja sana.
Kerja sama ibunya, menikah muda, and then that's it gitu.
Tapi ibu saya enggak seperti itu.
Ibu kerja setengah mati.
Ibu dulu mempunyai perusahaan kecil-kecilan.
Ada 10 orang membatik, batik halus namanya.
Dan dengan itu bisa membiayai putri-putrinya semuanya sekolah.
Sekolah di sekolah yang cukup bagus di Muntilan.
Dikelola oleh Suster Carolus.
Nah, itu jalarannya karena kakak saya sekolah di suster, di asrama.
Akhirnya kakak saya menjadi Katolik.
Dan adik-adiknya ikut beliau gitu loh, sampai kepada saya gitu.
Karena ibu saya yang itu tadi yang sangat gigih di dalam perjuangan hidup.
Saya membaca bukunya Prof. Drajat ketika apa?
Saya tidak akan lupa pada bagian akhir dari kuliah umum saya di depan Senat.
Guru Besar Universitas Indonesia.
Saya menangis bahagia selama beberapa detik dan berhenti membaca.
Saya mengucapkan nama Ibu Maria Pariah Sastro Jiwandono dan Bapak Thomas Subardan Sastro Jiwandono.
Keharuan yang sangat dalam ketika Prof. Sudrajat mengingat bagaimana.
Membesarkan anak-anaknya dan jadi semua.
Mantan menteri muda di era Pak Harto.
Prof itu lebih bangga disebut siapa?
Saya kira saya lebih banyak sebagai pengajar.
Titel buku saya itu sebetulnya kan.
Pengalaman saya sebagai guru dan pendidik.
I'm very proud to be able to be pendidik.
Di antara semua jabatan yang mentereng itu disebut sebagai guru adalah.
Kembali lagi ya, materinya nggak ada, tetapi.
Kalau anak mantan anak didik saya mengatakan.
Itu adalah remunerasi saya.
Apalagi ada yang tahu-tahu menyodorkan draft.
Can you give me a preface for my book?
Nah, itu sudah kebahagiaan yang luar biasa bagi seorang guru.
Saya, I must be a teacher gitu ya.
Saya senang dan buktinya mahasiswa saya juga senang.
Mendengarkan saya mengajar gitu.
Sayang, pengalaman yang sungguh berharga.
Karena saya masih ingin mendengar apa lesson learned.
Dari semua jatuh bangunnya seorang
Profesor Soedradjad Djiwandono ketika menjadi bagian dari pengambil kebijakan?
Saya masih bersama seorang ekonom senior,
Punya pengalaman mulai dari asisten menteri.
Menteri Muda Perdagangan di era Presiden Soeharto.
Dan jadi Gubernur Bank Indonesia di saat Indonesia dihantam krisis keuangan tahun 98.
Ia menulis banyak sekali opini seperti di kolom Kompas.
Buku pertama dari tulisan-tulisannya berjudul
Masalah-Masalah Ekonomi, Keuangan, dan Pembangunan yang diterbitkan tahun
1970.
Ia adalah Profesor Sudrajat Djiwandono.
Menjadi malang melintang di Bappenas.
Menjadi asisten atau staf khususnya Profesor Sumitro Djojohadikusumo.
Lalu kemudian menjadi Menteri Muda Perdagangan.
Saya mau minta Prof kasih insight.
Karena mungkin banyak yang salah sangka.
Sama dengan wamennya di zamannya Pak Jokowi.
Karena menteri muda itu pembantu presiden.
Jadi memang reportnya bertanggung jawabnya juga ke presiden.
Tetapi dia bukan anggota kabinet.
Menteri muda zaman saya itu anggota kabinet.
Jadi saya sebetulnya di dalam kabinet.
Dan kebetulan kerjasama saya dengan Pak Arifin begitu bagus.
Saya sendiri ya ini orang Jawa sama Batak ya.
Pak Arifin orang Batak.
Orang Istrinya orang Jogja.
Tapi Istrinya orang setengah Manado.
Nah, jadi Pak Arifin juga, saya sendiri bersama.
Dulu zaman saya itu ada 5 orang menteri muda.
Menteri Muda Sekap Pak almarhum Saadilah Mursid.
Menteri Muda Keuangan Pak Nasruddin Sumintabura.
Menteri Muda Industri, Pak.
Beliau dulu adalah dirutnya Krakatau Steel.
Terus yang terakhir adalah Menteri Muda Ketua Bappenas.
Nah, saya selalu ngomong sama mereka-mereka ini.
Kita ini, menteri-menteri muda ini.
Jangan ngerusuin kesenangannya senior gitu.
Kalau senior sudah punya kesenangan di suatu bidang.
Ya sangat menarik Pak Harto pada waktu itu.
Jadi kalau udah ada senior-senior yang misal ahlinya di situ.
Nggak usah dicampur-campurin.
Politik baik dalam bekerja sama ya, Prof. Ya, dan.
Saya ngasih contoh mengenai counter trade tadi ya.
Dari perdagangan imbal beli.
Kita kan pengekspor minyak yang oktanya tinggi.
Yang bagus untuk pesawat terbang.
Cuman kita masih membutuhkan kerosin yang untuk kompor.
Gitu. Nah, saya tahu melihat Irak itu.
Punya banyak memproduksikan minyak yang kadar itunya tadi besar.
Saya bilang saya mau menjadi pembeli minyak Anda.
Ini yang Prof. Derajat memang lihat.
Dan ini memiliki impact. Yes. Dan itu.
Dia senang dan tertarik. In favor with you. Yes. Senang dengan Prof Derajat.
Ya, karena beliau tahu saya punya ide dan saya praktekkan.
Dan pengusaha kita senang karena.
Ya, kebetulan saya belajar international trade.
Jadi saya memikirkan terus pembayarannya bagaimana.
Jadi kita membeli barang.
Tapi juga menjual barang.
Hanya pengusaha kita terima duit.
Karena itu saya mengundang orang Bank Indonesia.
Memikirkan bagaimana mengatur keuangannya.
Dan itu bisa dilakukan.
Prof, itu kan sesuatu yang baik dan ideal.
Dan atasan juga happy.
Bagian dari pengalaman hidup Profesor Sudrajat Djiwandono.
Resiko jabatan, resiko diberhentikan.
Adalah sesuatu yang di depan mata.
Dan Prof mengambil itu dengan tanggung jawab.
Dan tetap memiliki harga diri.
Dalam pengambilan keputusan itu.
Prof kan seorang ekonom, teknokrat.
Ada yang sesuatu Profesor Sudrajat rasa ini baik.
Tetapi ini zaman itu, Prof.
Zaman Orde Baru di mana kita tahu.
Pasti tidak bisa terlalu berbeda.
Bagaimana Prof merefleksikan pengalaman itu?
Mungkin mula-mula tuh pilihan yang susah ya.
Tapi pada waktu kita memang sudah yakin.
This is something can be wrong gitu ya.
Maksudnya ini memang harus dilakukan.
Tapi ini belum tentu disukai.
Saya sendiri nggak ngerti pada waktu itu ya.
Tapi kalau saya terus terusan mikir belum tentu.
Karena itu ya seperti waktu nutup bank itu.
Ini bank yang tidak punya cukup kapital.
Saya tidak mau mikir itu.
Bahwa saya akan dipecat gitu loh.
Tapi kalau dalam soal counter trade tadi.
Senang dengan ide saya ini ya.
Mungkin salah satu orang yang pernah ketemu.
Saya pernah ketemu Saddam Hussein.
Hubungan dengan Menteri Perdagangan.
Saya juga memperoleh keuntungan.
Jangan sampai kita terjadi 90.
Yang kemudian bercampur dengan krisis politik.
Pusat pemerintahan pada waktu itu.
Seperti 98 itu sesuatu yang.
Masih mungkin terjadi dan patut diwaspadai.
Bahwa patut diwaspadai tentu iya ya Pak.
Pemilihan orang-orangnya itu.
90 setelah Pak Harto terpilih lagi.
Kan salah satu kenapa kita bisa ikut terimbas.
Manusianya lebih pintar dari zaman dulu.
Integritas yang memang kita masih terus.
Bahwa secara dipilih 58% based on hitungan KPU.
Sehingga secara landasan politik.
Presiden terpilih dan wakil presiden terpilih tidak punya isu di situ.
Hanya sekarang yang harus dijaga adalah orang-orang dalam kabinet.
Nggak ada lagi yang mempermasalahkan ya mengenai.
Masih kalah banyak sama dia gitu.
Angkanya 87 juta Joe Biden.
Pos keuangan. Kita punya Sri Mulyani dan.
Harus lebih baik dari dia sih.
Saya mau lihat dari ini ya.
Dibagi dengan GDP kita.
Kalau saya dengar-dengar, saya nggak tahu.
Tapi kalau saya dengar-dengar.
Terus ada pejabat yang bilang.
Masa kalah dengan Orde Baru.
Berarti memang selama ini Prof Derajat ya.
Mengikuti terus ya karena itu.
Bagaimana Kementerian Keuangan itu.
Memang itu tujuannya, Prof?
Lebih baik pada waktu dulu dikerjakan oleh Bank Indonesia.

Udahlah dikembalikan ke BI aja.
Karena yang eh,
Asal usulnya penyatuan dulu kan di Inggris ya.
Di sana juga tidak efisien.
Dipisah-pisah tapi tidak tambah baik gitu ya.
Meskipun itu harus mengubah undang-undang.
Kira iya ya. Termasuk pemisahan Kementerian Keuangan.
Dengan Ditjen Pajak itu juga pasti membutuhkan. True.
Kalau barang yang sudah baik, udahlah biarin terus gitu.
Misalnya.
Ini tentu banyak yang nggak senang sama saya, yaitu. Apa?
Ini he did his job.
Oh, Pak Budi BGS. Ya.
Meskipun beliau bukan dokter. Bukan dokter.
Nggak perlu dokter kan?
Yang diperlukan kan administrator.
Bahwa bankir bisa jadi Menteri Kesehatan? Ya nggak usah diganti. Iya.
Bukan itu, tapi orang ini udah tepat di situ.

Sudah baik jangan cari penyakit gitu ya. Oke.
Ada nama Pak BGS, Menteri Kesehatan.
Tidak mau menjawab.
Prof sebaiknya nggak lanjutin.
Nama yang menurut Prof penting untuk
Dilanjutkan karena punya prestasi yang baik.
Gitu ya.
Harus punya menteri keuangan yang kredibel.
Tadi saya menyebut nama yang bisa melanjutkan atau
Excellence seperti Sri Mulyani.
Tadi Prof sempat sebut, tapi sebaiknya
tidak saya katakan disini ya prof ya
Tidak ketinggalan melanjutkan pembangunan IKN.
Jadi yang politisi Mas Budi.